November selalu menjadi bulan yang spesial untuk Moka.
Pasalnya, bulan ini menjadi bulan kelahiran band yang beranggotakan Arina, Rico, Toma, dan Indra.
Dan tahun ini band asal Bandung ini genap memasuki usia ke-19.
Untuk merayakan hari jadinya, Mocca menggelar Secret Show ke-8 yang digelar di tempat rahasia.
Yang menampilkan sejumlah bintang tamu seperti Aldin, anak dari Indra sang drummer.
Serta duo cilik Mobi dan Nonaria.
Mungkin kalau kata secret sendiri sih terinspirasinya dari kata secret admirer.
Satu lagunya Mocca. Tapi memang acara Secret ini gimana ya? Menarik sih untuk diikuti oleh para Swinging Friends.
Soalnya penuh dengan rahasia, tidak terduga lokasinya di mana dan siapa yang akan hadir juga tidak tahu.
Para fans Mocca yang disebut Swinging Friends pun dimanjakan oleh 31 lagu yang dibawakan.
Konser pun terasa sangat intim.
Gue jujur aja gue udah lama banget nggak nonton live-nya.
Jadi gue kangen banget untuk melihat mereka show dengan yang apa ada lagu baru juga dan.
Nah, gue expect untuk live-nya yang lebih seru lagi sih.
Bertahan 19 tahun di belantika musik Indonesia lewat jalur indie bukan hal yang mudah.
Hal ini pun diakui band yang telah menelurkan 5 album dan banyak single ini.
Banyak sekali jatuh bangunnya, banyak sekali apa ya, ya.
Jadi kita waktu tahun 2011 kan sempat vakum juga.
Jadi untuk kita bisa kembali lagi dan melahirkan album Home tahun 2015 itu kayaknya salah satu titik baliknya.
Misalnya dalam band itu kepalanya banyak.
Jadi bagaimana bisa menyatukan visi itu sangat sulit.
Tapi mungkin karena kita sudah mengenal satu sama lain dengan.
Dekat sekali dalam 19 tahun ini kita bisa melewatilah semua jatuh bangun.
Di usianya yang baru, Moka masih punya banyak harapan.
Salah satunya berkolaborasi dengan band indie lain yang punya genre berbeda.
Sebenarnya kita dari dulu selalu pengen sama David Naif.
Iya, tapi dia nggak pernah mau.
Selamat ulang tahun, Moka.
Serza Nindya.